Petugas BPBD Kota Denpasar menjebol pintu lift di Fakultas Kedokteran Hewan.
Universitas Udayana Denpasar, Bali, Minggu sore.
Pembongkaran paksa ini dilakukan karena lift mengalami gangguan atau kerusakan.
Sehingga 5 mahasiswa terjebak di dalamnya.
Salah seorang mahasiswa terpaksa dibopong petugas.
Karena kondisinya lemas akibat terjebak selama hampir 2 jam.
Menurut salah seorang mahasiswa, awalnya mereka naik lift berdelapan.
Namun karena lift tidak bisa naik sehingga tiga orang lainnya harus keluar lift.
Setelah itu lift macet dan pintu tidak bisa dibuka.
Jadi kan kami kira tuh kelebihan muatan gitu.
Tapi pas kita udah kurangi orangnya, kita masuk bisa tadi naik.
Tapi pas baru jalan ke lantai 2, tiba-tiba berhenti liftnya.
Petugas BPBD Kota Denpasar baru mendapatkan informasi 1 jam setelah kejadian.
Butuh waktu sekitar 45 menit untuk membuka paksa pintu lift.
Dan mengeluarkan para mahasiswa tersebut.
Dan korban terjebak itu 5 orang.
Jadi yang lemah satu dan sarana yang kami gunakan.
Ya, sarana seadanya.
Korban? Itu setelah kami analisa kurang lebih 30 menit.
Sampai 45 menit lah.
Setelah berhasil dievakuasi, korban yang lemas langsung diberi pertolongan dengan oksigen.
Nandang Astika, Denpasar, Bali.